Aku mau lanjutin obrolan kita tadi yang pas di mobil.
Siapa itu Elino Prasetya?
Ah, penyerangan di Stanford Cafe.
Saya nggak tahu sama sekali ya soal kejadian itu.
Nanti Anda bisa jelaskan semuanya di kantor polisi.
Berdasarkan penyelidikan kami,
Yang disewa Pak Randy.
Cocok dengan mobil yang dijelaskan si korban.
Saudara Elnino Prasetya juga mengatakan.
Menguntit dia sejak pagi.
Ternyata Pak Nino melihat.
Dan memperhatikan mobil itu.
Mari Pak, ikut kami ke kantor.
Mari Pak, silakan.
Mas Randy ditangkap polisi.
Karena menyerang orang.
Siapa ya yang namanya?
Ada masalah apa sampai-sampai Mas Randy nyerang dia?
Selamat malam, Pak Nino Prasetya.
Kami dari Polsek Praja 5, Pak.
Kami ingin beri kabar.
Terkait pelaku penyerangan terhadap Bapak.
Apa pelakunya sudah ditangkap?
Diduga pelakunya bernama Randy, Pak.
Dan saat ini saudara Randy sudah kami tahan, Pak.
Randy? Randy siapa?
Apa mungkin Randy asistennya Aldebaran?
Pak El Nino, besok pagi jam 9.
Kami minta Bapak datang ke kantor polisi.
Untuk memberikan keterangan dari pihak Bapak.
Baik, baik. Saya pasti datang.
Terima kasih buat informasinya.
Apa benar dia?
Oma, tadi aku, Mama dan Papa.
Habis lomba ya ya ya dance.
Taman dan kita menang.
Dapat dari ini.
Dapat medali. Oh, hebat.
Hebat sekali dapat medali.
Hebat. Terus kamu udah makan belum abis dance?
Udah makan kalian? Udah, Ma.
Kita makan bakso tadi.
Yaudah, Mirna bantu Rena ini ya, bersih-bersih ya.
Siap siap mau tidur.
Oma lihat dong medalinya.
Medalinya, Oma mau lihat.
Aduh, pinter sekali cucu oma.
Oh, hidungnya mana hidungnya hidungnya. Oh, sayang.
Kita ganti baju terus kita bobo.
Lucu banget sih kalian.
Aku mau kamar dulu ya.
Oke, istirahat ya.
Saya senang sekali lihat Al, Andin, dan Rena bahagia seperti sekarang.
Semoga kebahagiaan mereka berlangsung selamanya.
Randy asistennya Aldebaran.
Itu juga aku belum tahu.
Apakah ini Randy asistennya Aldebaran?
Makanya besok aku harus.
Datang ke kantor polisi.
Kalau memang yang dimaksud Nino adalah Randy asistennya Al.
Ada apa ya?
Kenapa dia menyerang Nino?
Apa disuruh sama Al?
Ya Allah, ada apa lagi ini?
Ya udah mama, kalau gitu.
Aku pamit, ini udah malam.
Kok bisa ada penyerangan lagi, Maya?
Apa bener Randy itu?
Aku mau lanjutin obrolan kita tadi yang pas di mobil.
Aldebaran Alfahri.
Oh ya, bukain pagernya ya.
Ah, ada aja.
Tahun Uya lagi marah.
Soalnya habis ngambil kunci diem-diem.
Ah, Egi.
Nakut-nakutin juga lagi.

Ada di kamarnya, kenapa sih?
Bu, Kiki harus ketemu sama Mas Al, Bu.
Kiki mau nyampein sesuatu, Bu.
Tenang, tarik napas.
Tenang, cerita sama saya ada apa?
Tapi Kiki harus nemuin Mas Al dulu, Bu.
Sepertinya aku sudah yakin.
Aku yakin untuk.
Itu suaranya Kiki kenceng amat ya.
Ada apaan sih? Kenapa dia teriak-teriak gitu?
Encus, kok di sono berisik?
Gak apa-apa, gak ada apa-apa.
Miss Kiki kan kalau ngomong emang begitu. Berisik.
Mas Al, buka Mas Al.
Teriak-teriak, bisa nggak teriak-teriak nggak?
Ada apa sih Kiki sampai kalut begitu?
Mas Randy ditangkap polisi, Mas.
Randy ditangkap polisi?
Iya, katanya Mas Randy ditangkap karena kasus penyerangan atas nama El Nino Prasetya.
Randy menyerang Mas Nino.
Saya yakin ini ada salah di sini.
Kamu tahu masalah ini?
Maksudnya El Nino Prasetya itu Pak Nino suaminya Mbak Elsa?
Ada apa ini? Randy serang Nino.
Why did you do that?
Buka gerbang. Siap, Pak Bos.
Gak usah, kamu di sini aja.
Udah Mas, aku ikut temen.
Andini Karisma Putri bisa dengerin saya?
Ya Allah, ada apa ini?
Kenapa Mas Al mati-matian melarang aku untuk ikut?
Apa benar Mas Al memang terlibat masalah ini?
Karena setahu aku antara Mas Nino sama Randy itu gak ada masalah.
Belum tiba saatnya.
Buat aku untuk percaya lagi sama kamu kali ya, Mas.
Ini adalah bukti.
Rekaman CCTV di area perparkiran.
Ada seseorang yang bertopi dan bermasker.
Telah menyerang Pak El Nino.
Ternyata kafe itu punya CCTV di area luar.
Posisi saya semakin terancam kalau kayak gini.
Tapi ini bukan saya.
Informasi yang kami dapatkan dari rental mobil.
Bahwa Andalah yang telah menyewa mobil.
Seperti yang disebutkan.
ketika di rumah
ada orang yang menangkapnya
ketika di rumah
ada orang yang menangkapnya
ketika di rumah
ada orang yang menangkapnya
Anda kami tahan malam ini.
Sampai bukti-bukti lebih lanjut.
Harusnya saya bisa lebih hati hati.
Apa ada pihak keluarga?
Yang bisa dihubungi?
Kalau Anda berada di kantor polisi ini.
Tidak ada, Pak.
Lebih baik mama nggak perlu tahu.
Kalau saya terlibat dengan masalah ini.
Saya nggak mau bikin mama khawatir.
Din, kamu gak
Sama Al? Enggak, Ma.
Gak dibolehin ikut sama Mas Al.
Aku juga nggak tahu kenapa.
Mungkin Al gak kepingin kamu terlibat.
Lagi pula Al pasti bisa mengurus semuanya.
Kamu jangan khawatir.
Kalau penangkapan Randy itu sebuah kesalahan.
Kamu jangan khawatir.
Kenapa?
Kenapa di saat aku udah mulai percaya?
Kamu kembali membuat aku ragu.
Apa benar semua ini tidak ada hubungannya dengan kamu?
Apa benar semuanya hanya kesalahan, Mas?
You okay? Ya.
Oke, Ma.
aku balik ke kamarnya
Ya.
aku akan bisa kemampuan mu oggi

Ah.
Aduh, aduh.

Apa toh?
lalu aku keluar
Bisa-bisanya.
Sih di depan.
m awaken di dalam
anywhere enggak bolehjo
Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Mas Randy itu bukan orang jahat.
Kok kayak orang panik gini?
Mbak, mbak, mbak.
Mas Randy ditangkap polisi.
Jadi tadi lo teriak-teriak.
Kiki juga nggak tahu, Mbak.
Emang begitu kejadiannya?
Ya Kiki nggak ngerti, Mbak.
Mas Al langsung pergi gitu aja, Mbak.
Aduh, Mbak Mirna.
Kasihan Mas Randy.
Kasian Mas Randy ditangkap polisi terus masuk penjara.
Terus habis itu tidurnya pasti kedinginan.
Kan gak ada selimut.
Terus tidurnya di tikar.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Aduh, ya Allah, ya Allah.
Tenang, tenang, tenang, tenang ya.
Ini ada apaan lagi sih?
Ada aja masalah di keluarga nih.
Yuk, tenang.
Dari semua yang mendaftar.
Cuman kamu yang masuk kualifikasi saya.
Kamu paham hukum.
Dan jago bela diri.
Semua yang saya butuhkan ada sama kamu.
Saya tanya sekali lagi.
Kamu yakin ingin bergabung?
Kamu yakin ingin menjadi asisten pribadi saya?
Karena apa yang akan kamu kerjakan setelah ini.
Bukan suatu pekerjaan yang ringan.
Bahkan mungkin saja.
Saya akan memerintahkan kamu.

Untuk melakukan pekerjaan yang sangat berisiko.
Kalau dalam pekerjaan.
Dan kamu melakukan sebuah kesalahan.
Kamu tertangkap oleh pihak yang berwajib.
Itu akan menjadi tanggung jawab kamu pribadi.
terima kasih banyak pak
Kenapa ya? Hatiku kok gak tenang gini sih?
Aduh, apa aku telepon Randy aja ya?
Semoga kamu itu gak ada apa-apa ya, Nak.
Mama tuh gak tenang hatinya mikirin kamu.
Handphonenya nggak aktif.
Apa memang Randy sengaja matikan handphonenya ya?
Karena dia istirahat.
Atau besok aku telpon lagi.
Selamat malam, Pak.
Malam, silahkan duduk. Iya.
Saya ingin bertemu dengan salah satu tahanan di sini yang bernama Randy, bisa?
Tidak bisa.

Ini Saudara Randy.

Kecuali ada kuasa hukumnya.
Saya ingin tahu kenapa sampai saudara Randy bisa ditangkap.
Saya ingin tahu bukti apa yang membuat Randy bisa sampai di sini, Pak.
Ya, tentu saja sejauh ini semua bukti dan saksi semua mengarah ke Saudara Randy.
Bahkan korban mengenali bentuk kendaraan dan nomor kendaraan yang mengikutinya.
sementara pihak rental mobil ford ini juga menggunakan kendaraan yang mengikutinya
Menyatakan mobil itu disewa saudara Randy.
Ya ampun Randy, kenapa bisa sampai ceroboh sih?
Gak biasanya Randy ceroboh dalam melakukan tugasnya kan?
Terima kasih banyak, Pak, informasinya.
Besok pagi saya kembali lagi ke sini.
Gue harus secepatnya bebasin Randy dari sini.
Udah jam 12 malam.
Udah tengah malam ini kenapa Mas Al belum pulang juga sih?
Ada apa sebenarnya?
Gak usah, kamu di sini aja.
Udah, Mas, aku ikut.
Andini Karisma Putri bisa dengerin saya?
Mas, kamu di mana sih, Mas?
Saya masih di jalan.
Kamu udah jalan pulang?
Saya masih ada urusan, Din.
Terus Randy gimana?
Dan kenapa dia nyerang Mas Nino?
Apa ini ada urusannya sama kamu?
Di saat aku mulai percaya sama kamu, tolong jangan bohongin aku, Mas.
Belum saatnya saya jelaskan semua ini ke kamu, Nin.
Karena saya belum mendapatkan bukti.
Kamu dengar aku kan, Mas?
Sekarang saya belum bisa jelaskan apa apa ke kamu nih.
Mending sekarang kamu istirahat, nggak usah nungguin saya.
Aku mohon, Mas. Aku mohon jangan buat aku jadi takut.
Aku mempercayai kamu lagi.
Saya hanya ingin menyampaikan.
Tadi ada kerabat Anda datang ke sini.
Kerabat? Siapa, Pak?
Dia mengaku atasan Anda.
Tapi kami tidak mengizinkan.
Anda baru bisa menerima tamu besok.
Berarti Pak Al ya?
Pak Al udah tahu.
Tapi kenapa Pak Al datang ke sini?
Bukannya Pak Al bilang ini akan jadi tanggung jawab saya sepenuhnya.
Aduh, Kiki nggak bisa tidur lagi. Kiki.
Nanti Anda bisa jelaskan.
Penyelidikan kami.
Dan nomor polisi mobil yang disewa Pak Randy.
Cocok dengan mobil yang dijelaskan si korban.
Tolong lindungi Mas Randy di sana ya Allah.
Tolong jagain dia.
Kiki segera menemukan cara.
Untuk membebaskan Mas Randy, ya Allah.
Terpaksa lembur di kantor.
Nyelesain laporan sewa hari ini.
Gue jadi kepikiran sama Randy.
Gak aktif lagi.
Kenapa polisi-polisi tadi curiga?
Sama mobil yang dia sewa ya?
Mohon maaf sebelumnya.
Tempat ini sudah tutup.
Dan kami baru buka.
Besok pagi jam 8.
Bukan, saya bukan menyewa mobil ke sini.
Anda kenal Randy kan?
Iya, saya kenal Randy.
saya minta maaf sebelumnya
Saya bicara dengan siapa?
Oke, Pak Adam.
Ini tentang Randy.
Saya ingin minta bantuan Pak Adam.
Randy kenapa, Pak?
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya sudah tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin tahu
saya ingin mengetahuinya
kau sudah memiliki masalah
Selamat pagi, Ma. Aku mau sholat subuh sama papa sama mama.
Mah, papa kok gak ada?
Papa di mana, Ma?
Kalau aku bilang Mas Al nggak pulang semalam, nanti Rena jadi kepikiran dan sedih.
Papa udah pergi duluan sayang, Papa ada urusan.
Iya sayang, ada urusan mendadak ya. Jadi kamu sholatnya sama mama aja. Oke?
Yaudah, kita ambil wudhu dulu ya.